Satgas Anti Mafia Bola menetapkan pelaksana tugas Ketua Umum PSSI Joko Driono sebagai tersangka.
Selain menetapkan status tersangka, polisi juga meminta imigrasi untuk mencekal Joko Driono selama 20 hari ke depan untuk kepentingan pemeriksaan.
Polisi menyebut Joko Driono adalah aktor intelektual yang memerintahkan untuk merusak dokumen barang bukti di kantor Komdis PSSI di Rasuna Office Park, Kuningan, Jakarta Selatan.
Karopenmas Polri Brigjen Dedi Prasetyo menyatakan penetapan status tersangka Joko Driono berdasarkan keterangan tiga pelaku perusakan dokumen di kantor Komdis PSSI yang sudah tertangkap pada pekan lalu.
Mereka adalah Dhani, Mus, dan Abdul Ghafur.
Dari keterangan ketiganya diketahui ternyata ketiga pelaku berprofesi sebagai supir pribadi, office boy, dan staf Joko Driono.
Ketiganya diperintahkan Joko Driono untuk masuk secara paksa ke kantor Komdis PSSI yang sudah disegel polisi.
Lalu merusak sejumlah dokumen barang bukti. Ya, status tersangkanya itu terkait menyangkut masalah tiga tersangka pengerusakan, pencurian barang bukti itu dulu.
Masuk ya untuk menetapkan saudara J statusnya sebagai tersangka.
Dapat diduga ya sebagai aktor intelektual yang menyuruh dan memerintahkan tiga orang tersebut melakukan pencurian.
Pengerusakan polis lain itu dirusak.
Masuk rumah juga dengan tanpa izin.
Kemudian mengambil laptop, mengambil dokumen-dokumen yang terkait menyangkut masalah barang bukti.
Yang akan digunakan oleh Satgas untuk membongkar match fixing yang ada di beberapa liga.
Ini ada informasi baru lagi dari hasil audit 75 barang bukti yang sudah dilakukan oleh Satgas Anti Mafia Bola.
Ternyata memiliki keterkaitan juga ya dengan pengaturan skor ya Lasmi, yaitu antara PS Banjarnegara.
Senin itu nanti akan dimintain keterangan pada hari Senin.
Klarifikasi akan hari Senin, ya, Senin pagi.
Saudara J ini dipanggil.
Dalam rangka untuk memberikan keterangan dan mengklarifikasi terhadap peristiwa pidana.
Yang dilakukan oleh tiga orang pada minggu kemarin.